Calon Wakil Presiden nomor urut 01 Kiai Haji Ma'ruf Amin mengunjungi korban tsunami di Kabupaten Pandeglang, Banten, Selasa pagi.
Maruf Amin bersama rombongan berangkat dari kediamannya di Jalan Situ Bondo, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Setelah menempuh 2 jam perjalanan, Maruf tiba di lokasi pertama di RSUD Berkah Cikoneng.
Di rumah sakit ini, Ma'ruf sempat berdialog dengan beberapa korban tsunami yang menderita luka-luka.
Dari RSUD Berkah, rombongan bergerak menuju posko Kelurahan Sukasari, Kecamatan Pulosari.
Selain berdialog dan memberikan bantuan 9 ton beras, tenda dan kain sarung, Ma'ruf Amin juga berdoa bersama para pengungsi agar terhindar dari segala mara bahaya.
Di lokasi ketiga, Ma'ruf Amin menyambangi lokasi pengungsi yang cukup padat di Masjid Jami Al-Mu'amanah di Desa Tenjolahang Timur, Kecamatan Jiput, Pandeglang.
Dan saya merasa.
Apa yang mereka rasakan itu kami rasakan.
Kebetulan saya ini memang berasal dari Banten, jadi merasa mereka adalah saudara-saudara kami.
Sekampung, sedaerah, karena itu keprihatinan kami sangat mendalam.
Makanya hari ini saya sempatkan untuk bisa menengok, melihat, sekaligus bertakziah kepada mereka yang sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.